Telah melakukan atau memberikan petunjuk-petunjuk serta arahan perlindungan anak dan pembunuhan.
Yang terjadi di Kota Cirebon pada tahun 2016.
Bahwa terkait perkara dugaan tindak pidana perlindungan anak dan atau pembunuhan.
Berencana tersebut, di mana korban atas nama.
Vina Dewi Arsita alias Vina, dan dua, Muhammad Rizky Ridiana alias Eki.
Saat ini masih ditangani oleh Polda Jawa Barat.
Selaku pembina fungsi atau satuan kerja pembina fungsi.
Yang terkait dengan reserse, fungsi reserse.
Ini telah melakukan atau memberikan petunjuk-petunjuk serta arahan.
Yang sering kita sebutkan sebagai jukrah.
Terkait penyelidikan dan penyidikan yang sedang ditangani.
Oleh Polda Jawa Barat dalam kasus tersebut.
Jadi sekali lagi kami menyampaikan bahwa perkara tersebut masih ditangani oleh Polda Jawa Barat.
Demikian informasi yang dapat kami sampaikan pada hari ini dan mari kita sama-sama menunggu update berikutnya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.